Bahkan Haris gak mau memakai baju yang aku pilihkan.
Tapi aku nggak boleh sedih.
Sejak aku memutuskan menikah dengan Haris.
Aku sudah tahu hal seperti ini akan aku alami.
Aku harus sabar.
Karang pun bisa tergores oleh tetes air.
Aku pasti bisa meluluhkan dan mendapatkan cinta Haris kelak.
Kamu mau sarapan gak biar aku bikinin?
Terserah kamu aja.
Yaudah aku bikinin nasi goreng ya.
Mama juga berharap.
Untuk secepatnya mendapatkan cucu-cucu yang ganteng, yang cantik dari kalian.
Aku juga gak akan nunda kok.
Aku akan segera punya anak dari Riri.
Dan mama akan mendapatkan cucu-cucu yang mama idam-idamkan.
Kalian pasti lelah sekali, kan?
Kalian langsung ke kamar untuk istirahat.
Mama juga ngantuk mau istirahat.
Aku duluan ya, Ma.
aku harus pengen minum
Aku haus pengen minum.
Sekarang kamu udah jadi istri aku.
Aku akan membuat kamu bahagia.
Dan malam ini.
Akan menjadi malam yang tidak akan terlupakan untuk kita berdua.
Haris juga bersiap melakukan malam pertamanya dengan Tanti.
Apa yang sedang dilakukan Riri sekarang sama Andi?
Andi begitu mencintai Riri.
Dan sangat antusias dengan pernikahan ini.
Apa mungkin mereka sedang melakukan malam pertamanya sekarang?
Apakah Andi sama Riri sudah melangsungkan malam pertamanya?
Mereka harus segera melakukannya.
Supaya rencanaku bisa berjalan dengan lancar.
Mengakui anak dalam kandungan Riri sebagai anaknya Andi.
Aku gak bisa melakukan malam pertama ini sama kamu.
Masih banyak waktu kok.
Lagian gak semua harus terjadi sekarang kan?
Andi gak mampu melakukan malam pertamanya sama Riri.
Aku gak mampu ngelakuinnya, Ri.
Aku gak mampu melakukan.
Percuma semua yang direncanakan Mama.
Kalau keadaan Andi seperti ini.
Aku gak akan bisa bilang kalau aku hamil dari Andi.
Aku sama sekali nggak pernah menyangka.
Kalau penyakit Andi itu.
Sampai membuat dia tidak bisa melakukan hubungan suami istri.
Terus gimana caranya untuk menutupi kehamilan Riri?
Apa mungkin ini karena penyakit aku ya?
Jadi aku gak mampu melakukannya sama kamu.
Dan aku juga gak bisa mendapatkan anak dari kamu.
Apa kamu menyesal menikah sama aku?

ada penyerah di tempat belim
Aku sama Haris.
Aku nggak boleh mengecewakan dia.
Sepertinya Haris belum bisa menerima aku sepenuhnya.
Dia benar-benar gak peduli sama aku.
Gimana malam pertama kamu sama Andi?
Riri, sebagai istri, kamu harus bisa membuat suami kamu bergairah.
Kalau sampai suami kamu loyo, artinya itu salah kamu.
Kamu ingat ya, kamu harus membuat Andi berpikir bahwa anak di dalam kandungan kamu itu adalah anaknya dia, bukan anak orang lain.
Baguslah kalau kamu ngerti.
seharusnya kamu bisa mengerti
Seharusnya kehadiran kamu menjadi kebahagiaan bagi semua orang.
Tapi kenyataan jadi kayak gini.
Haris, ini aku udah siapin baju kamu buat kerja.
Bahkan Haris nggak mau memakai baju.
Yang aku pilihkan. Tapi aku nggak boleh sedih.
Sejak aku memutuskan.
Aku sudah tahu hal seperti ini.
Gores oleh tetes air. Aku pasti.
Bisa meluluhkan dan mendapatkan cinta Haris kelak.
Kamu mau sarapan gak biar aku bikinin?
Terserah kamu aja.
Yaudah aku bikinin nasi goreng ya.
Gimana malam pertama kamu?
Pasti semalam jadi malam yang tak terlupakan ya.
Sudah kuduga kamu memang istri yang pintar.
Semua wanita pasti berharap malam pertamanya menjadi malam tak terlupakan.
Tapi sayangnya aku gak seberuntung itu.
Haris benar-benar tidak memperdulikan aku.
Tapi mama gak perlu tahu itu.
Aku yakin Riri pasti dengar.
Dengan begini, dia akan berhenti mengharapkan Haris.
Sehingga dia bisa fokus menjalani rumah tangganya.
Biar Andi juga bisa menjalankan kewajibannya sebagai suami.
Kok kamu malah ngelamun?
Pasti masih kebayang-bayang semalam ya.
Jadi, Haris sudah bisa menerima Tanti sebagai istrinya.
Cepat sekali hatinya berubah.
padahal pagi kemarin dia masih berharap pernikahannya gak ada
Dia masih berharap pernikahannya gagal.

Tapi ternyata malamnya dia sudah bisa bermesraan dengan Tanti.
Kamu memang istri idaman.
Baru nikah aja udah bisa bikinin masakan kesukaan suami.
Ada yang bisa aku bantu?

Kamu tuh baru juga sehari menikah.
Udah males-malesan jadi istri.
Masa jam segini baru bangun?
Kamu lihat dong.
Tanti udah bikinin sarapan buat suaminya.
Tapi Ma, bukannya.
Kalau Tanti yang manggil mama.
Tapi kalau kamu yang manggil.
Kuping rasanya gatel.
Kenapa mama kelihatan banget ngebedain aku sama Riri ya?
Mas, ngapain di sini?
Lagi ada masalah?
Gak ada apa-apa, Di.
Semalam gimana, Mas?
Lo pasti bahagia banget ya.
Sekarang Andi nanya-nanya soal semalam.
Pasti dia mau cerita pengalaman malam pertama dia sama Riri.
Melihat dia menikah sama Riri saja sudah menyakitkan buat gue.
Apalagi gue harus dengar cerita dia sama Riri melalui malam pertama.
Mau ke mana?
Gue berangkat kerja.
Gue tuh terlambat soalnya ntar ada meeting.
Gak mau sarapan dulu?
Gue sarapan di kantor aja.